Hanya 2016 motornya sudah disita, tapi nggak tahu di mana sekarang. Iya.
Peggy bukan pelaku, kata 5 terpidana.
Satu mengatakan iya, jadi 5 lawan.
Sementara yang fiktif mengatakan apa?
Yang fiktif itu asal sebut aja.
Mereka mengatakan asal sebutkan aja dulu.
Tapi di BAP semuanya jelas.
Motornya apa, siapa bonceng siapa, cara merkosanya apa.
Diuraikan dan itu berbulan-bulan sama persidangan diakui.
Jadi ini benar-benar intinya terlalu prematur.
Penyidik Polda Jabar mengatakan itu adalah fiktif.
Ya, tapi ada satu yang mengatakan iya.
Bang.
Kemarin ada satu yang menarik.
Motor yang digunakan oleh Pegi Setiawan itu sampai sekarang belum ditemukan. Jadi polisi hanya berdasarkan pada foto.
jadi polisi hanya berdasarkan pada foto dan jualan jualan keberadaan yang diberikan oleh peggy
Kalau yang kami ketahui kan saat itu sepeda motornya sudah disita.
Katanya 2016 motornya udah disita, tapi nggak tahu di mana sekarang.
Kan nggak, barang bukti nggak mungkin dong disita.
Kalau ada motor Peggy disita dan di waktu itu digeledah di rumah saat itu.
Dan motornya diambil dibawa polisi.
Kalau ada keraguan-keraguan, maka seseorang tidak bisa dipidana.
Kalau buktinya tidak lengkap, maka belum bisa dinyatakan siapa pelakunya DPO ini.
Sementara putusan pengadilan judulnya Demi Keadilan Berdasarkan Ketuhanan Yang Maha Esa mengatakan ada tiga pelakunya yang DPO.